Sebuah kapal wisata yang diperkirakan mengangkut ratusan penumpang tenggelam di Danau Toba.
Orang berhasil ditemukan, seorang di antaranya tewas.
Pasca tenggelamnya kapal penumpang Surya Bangun di Danau Toba, Sumatera Utara.
Dermaga Tiga Ras dipenuhi ratusan warga korban yang ingin mengetahui keberadaan keluarga mereka.
Yang hingga kini belum diketahui.
Berangkat dari pelabuhan Simanindo menuju Tiga Ras.
Kapal motor Surya Bangun tenggelam setelah dihantam gelombang air Danau Toba Senin petang.
Selain cuaca buruk, muatan yang melebihi kapasitas diduga menjadi pemicu tenggelamnya kapal kayu tersebut.
Sementara itu hingga Selasa siang pencarian belum juga membuahkan hasil.
Cuaca yang sering berubah menjadi salah satu kendala dalam pencarian korban.
Informasi yang kita terima terakhir untuk pagi ini sampai 1,5 knot.
Target kita, kita upayakan dapat dulu, tapi dengan aturan kita.
7 hari ke depan melakukan pencarian, hasilnya nanti kita evaluasi kembali.
Pencarian korban kapal motor Surya Bangun yang tenggelam di perairan Tigaras, Danau Toba.
Simalungun, Sumatera Utara terus diintensifkan.
Personil gabungan diturunkan untuk mencari korban yang tenggelam.
Pencarian korban kapal tenggelam akan dilakukan selama 7 hari mendatang.
Selain menyisir tepi Danau Toba, petugas akan melakukan penyelaman.
Ratusan personel gabungan diturunkan untuk mencari korban kapal tenggelam.
Fokus pada empat zona, yakni pinggir, tengah, dan dalam danau, serta pemantauan di udara.
Pencarian korban kapal tenggelam di wilayah perairan Tiga Ras hingga Selasa siang belum membuahkan hasil.
Sementara itu keluarga korban terus berdatangan untuk mengetahui nasib saudara mereka di sekitar dermaga dan posko pencarian.
Produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di Kabupaten Toba Samosir, Sumatera Utara.
Apa hasil dari penyisiran terhadap korban kecelakaan kapal sejauh ini, Agus?
Ya, pencarian yang dilakukan dari pagi pukul 7 hingga saat ini belum membuahkan hasil dari korban selamat maupun korban meninggal dunia.
Namun petugas mendapatkan barang-barang milik korban seperti tas, jaket, kemudian tanda pengenal.
Ini membuat.
Petugas semakin intensif dan memfokuskan saat ini di belakang saya petugas gabungan dari berbagai institusi yang
TNI Angkatan Laut, Polri, serta masyarakat BNPB di daerah ini memfokuskan pada pencarian di titik lokasi tenggelamnya kapal Sinar Bangun.
Nah, di belakang ini tadi pagi dilakukan penyisiran.
Kini lebih difokuskan pada titik di mana pesawat itu tenggelam.
Petugas TNI Angkatan Laut juga sudah bersiap, ada 3 tim yang saat ini juga melakukan penyelaman, namun penyelaman awal untuk survei dan pemetaan.
Karena telah semua yang dianggap di mana lintasan angin.
Saat ini mengarah ke timur dari lokasi kejadian.
Ini difokuskan dari mulai Ambarita kemudian hingga nanti ke arah Parapat.
Jika sudah selesai daerah penyisiran, maka akan dilakukan upaya penyelaman 3 hari mendatang.
Nah, namun hasilnya hingga hari ini belum juga membuahkan hasil apakah korban selamat maupun korban meninggal dunia.
Sehingga para keluarga korban yang sudah mendaftar hari ini kehilangan anggota keluarganya.
Kemudian di posko kedua yang berada di Simanindo ada 93 orang.
Data ini nanti akan di cross check sehingga nanti akan didapatkan tentang jumlah sebenarnya dari warga yang kehilangan anggotanya.
Kemudian polisi juga telah melakukan penghimpunan data awal antemortem dari keluarga korban.
Baik berupa foto maupun ciri-ciri identitas khusus yang dimiliki oleh para korban.
Kemudian termasuk pakaian yang terakhir yang digunakan para korban saat melakukan perjalanan dari Simanindo menuju Pelabuhan Tigaras.
Baik, terima kasih Agus Supratman, produser lapangan CNN Indonesia dari Tobasa, Sumatera Utara.